Haiya, Kal, kok kita orang bikinnya di kamar sih, Kal? Bukannya di luar? Yo, Kal, kenapa sih?
Aduh, Asun Ismail, kalau misalkan kita bikin di luar, nanti ada aja gangguannya. Nanti diganggu.
Salah sama Ustadz Zaki. Nanti diganggu sama Sobri, diambil layangannya, kejar-kejaran lagi, bikin.
Lama lagi. Iya juga sih, Kal. Iya, juga sih. Ih, yaudah, kita cat deh. Yaudah. Assalamualaikum.
Mantep nih terbangnya nih. Waalaikumsalam. Buka dulu. Aku pikir makan sama ini dong. Ya kalau enak mah makan aja. Astagfirullahaladzim, kue kita. Afwan, berantakan. Ya. Ya.
Kalian tahu tak? Masa aku buat kue langsung dihabisin sama penguasa dapur? Sama dong.
Kita. Aku udah bikin layangan capek-capek, eh nggak taunya dirusakin tuh sama anak bandel. Iya.
Kata Haikal, terusin sama anak yang bandel tenan. Ya kan? Iya, betul tuh. Tapi teman-teman, kita nggak boleh.
Nyerah begitu aja. Kita harus bantuin positi sama adiknya. Insya Allah, Allah bakalan bantuin kita kok.
Betul juga kata kau itu ya, Haikal ya. Pokoknya kita itu harus bantuin Empositi dan adiknya.
Bukan kau tak perlu harta untuk jadi.
Sempurna, permata indah hanya di dalam jiwa, bukan karena harta kau.
Kan jadi berharga. Hati yang mulia, itulah kuncinya.
Yang dibikin sendiri itu kayak gini nih. Lukman, Lukman, cobaan dong kue buatan aku. Cobain, Ustadz. Oh.
Kita harus bersabar dong, Ustadz.
Kalau kita nggak tahu jawabannya, yang penting kita sabar aja kan, Ustadz.
Loh, kok kamu gak ngerti-ngerti sih, Sobri? Hah?
Bukan berarti soalnya nggak usah kamu kerjain kalau kamu nggak bisa.
Kan tadi Ustadz udah ngomong.
Kalau kamu nggak bisa ngerjain soal ketika ujian, itu cobaannya dipikir sendiri.
Gara-gara kamu malas belajar.
Kalau udah nggak bisa jawab pertanyaannya di ujian itu, kamu mau ngapain?
Daripada nggak diisi, mending kamu remes ya kertas pertanyaannya.
Kamu makan, kamu telan.
Kok dimakan, Ustadz?
Kan mubazir kertasnya.
Jadi kita itu harus menjadi manusia yang berbesar hati dan berlapang dada.
Sebagaimana Allah juga memiliki segudang kata maaf untuk kita.
Kalau kita berputus asa, maka tidak akan ada rahmat Allah untuk kita.
Jangankan maaf.
Tapi ketika kita selalu mengejar rahmat Allah, maka maaf.
Dan cobaan itu pasti akan selalu berdampingan.
Dan selalu akan ada jalan keluarnya.
Ya, begitu ya.
Haiya, Kal, kok kita orang bikinnya di kamar sih, Kal? Bukannya di luar? Yo, Kal, kenapa sih?
bukannya di luar
ya kal kenapa sih
Asun, Ismail.
Kalau misalkan kita bikin di luar, nanti ada aja gangguannya.
Nanti diganggu salah sama Ustadz Zaki.
Nanti diganggu sama Sobri di.
Ambil layangannya kejar-kejaran lagi.
Iya juga sih, Kal.
Iya, juga sih. Ih,
Yaudah, yaudah.
Mantep nih terbangnya nih. Waalaikumsalam.
Kita nih udah kelihatannya itu udah bikinnya banyak tenan.
Ini piro, Kak? Sama yang tadi kamu udah bikin taruh mana?
Sama yang ditidurin Sobri 2, 3, 4, 5, 6.
Oh, mantap.

Ismail, itu.
Afwan, kenapa lagi sih?
Jadi begini, ayo.
Aku dan si Lilis itu sedang memikirkan bagaimana caranya mendapatkan uang untuk bisa membantu Empok Siti.
Kumaha ieu teh?
Kan kue yang kita bikin aja udah habis dimakan sama orang.
Lagian siapa sih itu yang makan?
Nah, aku punya.
Ngagetin aja sih.
Dapat untung lumayan.
Bentar, bentar. Maksudnya Butet.
Itu apa? Iya, maksudnya gimana tuh?
Jadi maksudnya begini.
Nah, nanti kita kan buka celengan kita dulu.
Abis itu uang yang ada di dalam celengan itu.
Kita nanti pakai uang itu buat beli kue.
Nah, abis itu kue yang kita beli itu akan kita jual lagi.
Nah, nanti kan dapat untung juga kan di kita.
buat dulu celengannya
Ayo ambil dulu.
buka buka buka
buka buka buka
Kok pakai setuju-setuju segala?
Mau ngejailin orang ya?
Ih, aduh, Amalia.
Lebih baik kau lakukan kegiatan kau sendiri.
Tanpa mencampuri urusan kalian bertiga.
Siapa juga coba yang mau ikutin urusan kalian?
Ya, itu kan cuma kepo doang.
Ya udah, Amalia kepo emang.
Ya udah, daripada gitu Incus mendingan bocan.
Ya udah sana tidur.
Cepetan, cepetan di sana.
Iyalah, buru di mana ini sakit kaki aku.
Iya, Kak, sebentar.
Bentar tadi tuh habis rapin.
Eh, kakak, tunggu dulu, Kak.
Kal, kayaknya lu orang ada yang lupa deh, Kal.
Ini kita piye, Kak?
Kita udah bikin layangan capek-capek.
Malah diajak kejar-kejaran.
Habis itu buku olahraga dari Pakde.
Dirobek juga.
Kok rapi tenan.
Aku lupa.
Teman-teman, iya ya. Kita sebagai trio Azuma, kita harus berani pasang badan.